Awali hari dengan sepenuh hati.
Lakukan pola hidup sehat dengan aktif bergerak.
Konsumsilah makanan dengan gizi seimbang.
Dan hindari kebiasaan merokok.
Jangan lupa bersyukur agar hati selalu bahagia.
Karena dengan pola hidup sehat, detaknya terjaga di setiap detik kehidupan.